Klaster keluarga menjadi salah satu penyumbang kasus positif COVID-19 di kota-kota penyangga ibu kota DKI Jakarta.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyebutkan penyebab munculnya klaster keluarga karena suami masih harus bekerja di Jakarta dan menularkan virus COVID-19 ke keluarganya.
Betulkah penyebab maraknya klaster keluarga karena kurang seiramanya kebijakan yang diambil berbagai pihak dalam menekan kasus COVID-19?
Atau minimnya penerapan protokol kesehatan oleh dunia usaha.
Kita akan berbincang dengan Wali Kota Bogor, Bima Arya, Ketua Kebijakan Publik Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo, Sutrisno Iwantono, dan juga Trubus Rahardiansyah, pengamat kebijakan publik.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Saya ke Kang Bima terlebih dahulu. Kang Bima, Kota Bogor kembali masuk ke zona merah. Apa evaluasi sejauh ini khususnya kontribusi kasus positif dari klaster keluarga?
Nomor satu memang kluster keluarga.
Ada sekitar 500 kasus positif yang berasal dari sekitar 200 kasus keluarga.
Namun penting untuk didalami, kluster keluarga ini terpapar dari mana.
Jadi anggota keluarga yang aktif di kantor begitu.
Nah, kalau di dalamnya lagi, anak-anak ini terpapar dari mana?
Anak-anak ini terpapar dari anggota keluarga yang aktif di luar, terutama di kantor gitu.
Jadi kesimpulan kami adalah memang yang saat ini paling berbahaya adalah klaster perkantoran yang kemudian membawa ke keluarga.
Justru dalam data kami, jumlah kasus positif yang terindikasi terpapar di tempat umum seperti rumah makan dan restoran itu tidak terlalu tinggi.
Jadi kesimpulan kami.
Penguatan protokol kesehatan di perkantoran.
Pengaturan bersama tentang jam kantor.
Ini jauh lebih mendesak dibanding hal hal lain.
Nah, karena itu saya sering sampaikan bahwa data-data ini penting.
Sehingga jangan sampai kita mengeluarkan kebijakan.
Persoalannya di mana, diagnosa apa, kemudian langkahnya apa.
Jadi harus nyambung.
Jadi hari ini yang perlu disinkronkan sebetulnya adalah penguatan pengawasan protokol kesehatan di perkantoran.
Dan juga di pemukiman.
Khususnya di rumah tangga.
Klaster perkantoran ini apakah sama seperti yang disampaikan oleh Kang Emil, Gubernur Jawa Barat?
Bahwa memang mayoritas adalah mereka yang aktif bekerja di Jakarta.
Kemudian membawa pulang virus COVID-19.
Atau klaster perkantoran dari sekitar Bogor saja, Kang?
Sebagian besar memang dari luar, tidak semua dari Jakarta. Ya.
Bahkan ada juga karena aktif dinas di luar kota selain Jakarta, ya, dari luar Jawa dan lain-lain.
Kesimpulan kami memang yang harus kita monitor di perkantoran.
Karena begini, di perkantoran itu kan orang sering kali melupakan protokol kesehatan.
Nongkrong bareng satu ruangan, bisa berinteraksi tanpa jarak, rapat berjam-jam gitu.
Sedangkan kalau di rumah makan restoran ini pengawasan protokol kesehatannya ini kan sebetulnya sudah relatif baik.
Begitu ya. Protokol kesehatannya berjalan.
Orang juga tidak terlalu lama, jaga jarak dan lain-lain.
Jadi hari ini menurut saya energi kita harusnya difokuskan kepada pengaturan.
Bersama tentang protokol kesehatan di kantor dan jam kantor.
Dan yang punya komorbid dilarang ngantor.
Pengetatan protokol kesehatan, saya ke Pak Iwantono.
Pak Iwantono, bagaimana dari sisi dunia usaha?
Bagaimana kemudian pengusaha bisa memastikan pengetatan protokol kesehatan memang cukup maksimal dilakukan?
Dunia usaha itu.
Pandangan bahwa akar masalah itu kan di kesehatan.
Sehingga kalau kesehatan ini tidak dihentikan penularannya, maka ekonomi itu tidak akan bisa balik ya.
Karena ekonomi itu terdampak.
Oleh karena itulah memang kita sangat berkepentingan untuk menghentikan penularan itu.
Karena itu sejak dari awal protokol di perkantoran itu, di hotel, di restoran.
Itu kan pemerintah belum membuat, kita juga sudah menyusun.
PHRI itu sudah menyusun, Apindo sudah menyusun.
Nah, persoalannya ini perkantoran-perkantoran yang semacam apa, yang bagaimana.
Kalau kita lihat di Jakarta, yang terbesar itu kan di peraturan pemerintah.
Lebih dari 2.500 lebih kantor pemerintah.
Sementara di perkantoran swasta hanya sekitar 600.
Tapi kan tentu kita tidak ingin.
Menyalahkanlah siapa-siapa ya.
Karena mungkin pemerintah juga harus memberikan pelayanan kepada publik.
Sehingga kemudian mereka tetap buka, tetap harus melayani ya.
Dan harus diingat juga bahwa di kantor sudah ditertibkan mengenai protokol ya.
Karena itu menjadi satu momok tersendiri.
Kalau kemudian di satu kantor terkena itu bisa ditutup gitu.
Karena itu kantor selalu berhati-hati.
Jadi Anda bisa menjamin para pengusaha tertib untuk penerapan protokol
Kesehatan ini, khususnya kantor swasta? Tidak ada pilihan lain kecuali tertib.
Tapi kan orang kena itu kan tidak mesti di kantor.
Dalam perjalanan dari rumah ke kantor yang masih naik KRL, naik apa namanya kendaraan umum.
Itu di situ susah dikontrol gitu.
Karena itu kalau kita melihat semestinya.
Ya jangan satu lokasi saja, jangan Jakarta saja misalnya yang ketat.
Tapi yang lain tidak.
Misalnya kan ini kan tidak bisa satu tempat yang menyelesaikan.
Ini persoalan persoalan nasional harus komprehensif.
Antara Bogor, Jakarta, Bekasi, Tangerang.
Itu mesti satu kesatuan yang kemudian menegakkan protokol ya.
Karena menurut kami 3T dan 3M.
Itu mutlak hukumnya kalau kita ingin menghentikan persoalan ini.
Baik, saya ke Mas Trubus.
Menarik tadi yang disampaikan oleh Wali Kota Bogor dan juga Mas Iwantono.
Satu sisi mengatakan ayo diketatkan dulu di perkantoran.
Satu sisi ayo dari sisi kesehatan.
Catatan Anda seperti apa sebenarnya?
Memang ada regulasi yang tumpang tindih.
Atau memang ada abai terhadap protokol kesehatan?
Iya, menurut saya memang itu ada dua hal ya.
Pertama memang ada.
Faktor abai terhadap protokol kesehatan baik yang terjadi di perkantoran.
Maupun di luar lah, termasuk di transportasi, moda transportasi.
Sampai ke kluster keluarga, misalnya kluster keluarga.
Yang kedua memang ada juga aturan-aturan yang tumpang tindih.
Di mana kemudian antara wilayah DKI Jakarta dan wilayah penyangga Bodetabek ini.
Memang belum ada beberapa peraturan yang memang saling tidak nyambung.
Misalnya karena dulu kita mengacu pada DKI Jakarta.
Mengacu pada Pergub 3.
Waktu PSBB pertama.
Itu kan semuanya didukung oleh wilayah penyangga dengan pelaksanaannya secara ketat.
Nah, sekarang dengan Pergub 88 itu tentu berbeda.
Karena berbeda di sini ada 11 sektor tapi masih ada sektor lain.
Yaitu sektor perkantoran dan sektor usaha lain yang masih boleh dibuka.
Nah, ini menyebabkan kemudian terjadi kenaikan yang terus menerus yang sulit terkendali.
Karena pada akhirnya itu kluster keluarga ini menjadi.
Sangat memprihatinkan dan sangat membahayakan.
Dan ini sekarang harusnya menjadi fokus ini karena memang sulitnya di keluarga ini kan.
Ketika orang tuanya ya, orang tuanya bapak atau ibunya bekerja.
Otomatis menularkan pada anaknya.
Nah, di rumah ini yang menjadi persoalan kan dua.
Yaitu ada di faktor di lansia misalnya atau keluarganya lansia.
Dan yang kedua ada faktor di masih anak-anak.
Nah, ini yang menjadi sangat rumit.
Kemudian bagaimana kebijakan yang harus diterapkan, tentu dulu DKI Jakarta menerapkan.
isolasi di rumah mandiri.
Tetapi kemudian juga dihapuskan tapi diterapkan lagi.
Ya ini menjadi rumit juga.
Kemudian di wilayah Bekasi misalnya juga saya lihat itu.
Apa namanya, di rumah pada awalnya, kemudian diterapkan di satu tempat.
Tetapi karena jumlahnya makin banyak, tentu juga pengawasannya makin rumit juga.
Meskipun dikembalikan ke rumah juga repotnya karena rumah ini kan ada dua hal.
Satu, pada faktor perilaku ya, perilaku sendiri, karena banyak orang itu perilakunya itu nggak mau.
Patuh pada protokol kesehatan.
Bahkan ada yang abai, ada yang lalai juga ya.
Yang kedua ya memang ada faktor ini apa infrastruktur lah.
Misalnya kelengkapan di rumahnya, mungkin ventilasinya, rumahnya yang sempit sempit.
Nah, ini kan jadi sulit juga.
Jadi menurut saya memang ada beberapa terkait dengan 1AP dari protokol kesehatan.
Yang kedua memang persoalan di aturan sendiri yang antara wilayah DKI Jakarta.
Yang harusnya satu kesatuan itu memang sering kali tumpang tindih dan tidak harmonis itu.
Dan karena itu.
Ketika kebijakan muncul yang satu, misalnya DKI Jakarta pengetatan.
Kemudian wilayah penyangganya ini tidak melakukan pengetatan.
Ya otomatis orang Jakarta berbondong bondong.
Istilahnya nongki nongki atau makan makan ataupun ngumpul ngumpul penyanggaannya di wilayah penyanggaan.
Ini kan menjadi persoalan, kemudian di situlah terjadi penularan.
Karena penularannya kan ini kan timbal balik ya.
Artinya tidak hanya orang Jakarta yang menularkan, tapi juga orang dari penyangga juga datang juga ke Jakarta.
Nah, ini kan persoalannya karena alasan bekerja.
Alasan mencari nafkah dan berbagai kegiatan usaha lainnya.
Jadi menurut saya memang ini hal yang agak rumit.
Di mana kemudian peningkatan dari penularan itu terus terus dari hari ke hari semakin meningkat.
Begitu Mbak ceritanya.
Baik, kita tanya ke Kang Bima.
Kang, benar tidak bahwa memang ada regulasi yang tumpang tindih?
Diajak ngobrol, diajak diskusi sebelum membuat suatu regulasi.
Kang, bagaimana komunikasi dengan Pemprov DKI Jakarta?
Saya kira semuanya harus berbasiskan data.
Apa yang kita sampaikan harus ada datanya.
Jadi saya selama ini selalu meminta referensi dari semua.
Dari epidemiologi, dari teman-teman Dinkes, ya, dari unit lacak, unit pantau, tim surveillance begitu.
Jadi kalau menyatakan bahwa Jakarta ketat, kemudian Bogor tidak ketat, kemudian persoalannya di mana?
Itu pertanyaan saya.
Apakah sudah ada data bahwa orang Jakarta yang kemudian ke Bogor, nongki-nongki katanya tadi,
Kemudian membawa virus lagi ke Jakarta.
Apakah pemerintah Provinsi Jakarta punya data bahwa yang terpapar positif itu kebanyakan dari Bogor?
Ya kalau ada kita evaluasi bersama-sama.
Makanya menurut saya ini semua harus berdasarkan data.
Saat ini di data di Kota Bogor menunjukkan bahwa kasus terbesar itu adalah di keluarga.
Tadi saya sampaikan, ada 500 kasus positif dari 200 keluarga.
Dan keluarga itu setelah didalami lagi, itu terpapar di kantor begitu.
Di kantor. Nah, jadi kita harus hati-hati.
Saya setuju bahwa semua kebijakan harus dikoordinasikan, semua kebijakan juga harus dibicarakan.
Dan itu terjadi.
Ya, saya sangat melihat bagaimana Pak Gubernur Jakarta dan Pak Gubernur Jawa Barat itu terus berkoordinasi dengan kami di Bodebek begitu.
Tetapi apakah kemudian yang dilakukan Jakarta harus sama kebijakannya dengan yang harus kita lakukan di Bogor?
Saya kira belum tentu.
Di Bogor kita memilih untuk fokus ke mikro.
Penguatan di tingkat RW.
Kemudian kita lihat berdasarkan data bahwa keterpaparan di sektor ekonomi ini tidak tinggi.
Karena kita lakukan protokol kesehatan pengawasan lumayan kuat.
Dan tingkat kesadarannya relatif lebih baik.
Dan ini berdasarkan data-data.
Kita sudah dua kali survei.
Dan kita dalami terus data-data dari surveillance.
Target kami adalah begitu satu orang positif, 20 kontak erat minimal didata.
Dan bukan hanya kontak erat.
Jadi kita bisa tahu.
Nggak boleh hanya asumsi saja.
Oh, ini karena sekeluarga.
Oh, ini dari tempat umum.
Nah, harus kita dalami lagi.
Jadi semuanya harus based on data saya kira.
Baik, artinya tidak ada masalah jika kemudian masyarakat Jakarta berbondong-bondong.
Menghabiskan waktu di Bogor, berwisata di Bogor, aktivitas perekonomian.
tidak ada masalah
Tidak ada masalah, karena tidak ada temuan kasus positif terkait itu.
Tidak ada masalah sejauh protokol kesehatan dikuatkan.
Begitu PSBB Jakarta dikuatkan, kami membentuk tim Elang.
Pemuda ini berkeliling mengawasi protokol kesehatan.
Sebagian toko-toko mal terkoneksi dengan CCTV.
Bahkan teman-teman pengusaha kafe dan restoran itu juga membentuk tim satgas sendiri.
Jadi kita tahu apa yang kita lakukan.
Kita antisipasi itu.
Kan nggak mungkin kita melarang warga dari luar masuk ke Kota Bogor.
Kan tidak mungkin begitu.
Mau kita tutup di Jagorawi kan nggak mungkin.
Yang harus dikerjakan adalah protokol kesehatan di tempat-tempat umum begitu.
Nah, untuk di kantoran kebijakan kita adalah itu.
Dan sekarang Forkopimda di Kota Bogor, Pak Dandim, Pak Kapolres, kami, Pol PP,
Ini lebih fokus juga ke perkantoran.
Kita awasi betul di perkantoran.
Kami keluarkan himbauan nggak boleh lagi rapat-rapat kalau nggak terlalu penting.
Di balai kota sendiri rapat maksimal 30 menit.
Kalau nggak penting nggak usah rapat.
Lebih baik di luar, outdoor, dan jaga jarak seperti itu.
Jadi itu tindakan kita berdasarkan data.
Jakarta sendiri sudah menerapkan PSBB.
Memperketat PSBB kembali.
Itu tidak membawa kontribusi positif.
Positif untuk pengetatan kasus kiriman tanda kutip dari Jakarta ke Bogor.
Menurut Anda tidak ada kontribusi sejauh ini?
Oh ada, tentu ada ya.
Jadi berdasarkan data, memang setiap hari itu kan ada sekitar 15.000 penumpang kereta api yang bekerja dari Bogor ke Jakarta.
Dan ketika WFH jumlah ini drop lagi.
Nah, artinya apa? Mengurangi keterpaparan.
Tetapi karena angkanya sudah tinggi, ya tetap saja.
Yang namanya orang ada yang tetap ke Jakarta untuk berbagai macam hal ya.
Jadi yang perlu dikuatkan lebih kepada itu tadi saya bilang tadi ya.
Oke, masing-masing dikuatkan saja.
Di Jakarta ya silahkan dikuatkan di perkantoran.
Di Bogor kami kuatkan di perkantoran, di rumah makan.
Dan kami fokus betul ke wilayah.
RW siaga, tim lacak, tim pantau.
Ini kita fokus juga di situ.
Dan di zona merah, ini kita lakukan ekstra pembatasan aktivitas warga.
Ya, masjid nggak buka, tempat ibadah nggak buka, nggak boleh aktivitas lain-lain.
Tetapi di mikro.
Jadi bukan di skala kota, di RW-nya.
Oke, baik. Selanjutnya saya kembali ke Pak Trubus bahwa tadi disampaikan oleh Kang Bima.
Bagaimana kebijakan yang ada tidak harus sama rata diberlakukan di semua daerah.
Ada tren tersendiri, ada ciri khas tersendiri sehingga kebijakan yang diambil efektif untuk menekan kasus COVID-19.
Apakah memang seperti ini atau memang ada formula lainnya?
Usai jeda kita akan bahas, tetap bersama kami di Prime News.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita masih berbincang dengan Wali Kota Bogor Bima Arya, Ketua Kebijakan Publik Asosiasi Pengusaha Indonesia.
Sutrisno Iwantono dan Trubus Rahardiansyah, pengamat kebijakan publik.
Sebelum jeda tadi saya sempat bertanya kepada Pak Trubus bagaimana kemudian penerapan formula yang ideal.
Ketika kita tahu bahwa satu regulasi memang tidak bisa diterapkan secara sama rata.
Khususnya dalam penanganan kasus COVID-19 ini?
Iya, menurut saya memang apa.
Ini perlu dilakukan.
Satu kajian lagi dalam arti bahwa mencari formula yang tepat.
Di mana kemudian karena setiap daerah punya karakter sendiri-sendiri, terutama dalam hal apa namanya budaya lah.
Biasanya budaya kaitannya dengan kepemimpinan juga.
Maka menurut saya ini memang perlu harus duduk bersama untuk mencari formula yang tepat.
Agar asumsi asumsi yang digunakan baik oleh Pemprov DKI maupun dari Bogor sendiri itu bisa dicari titik temunya.
Karena selama ini kan begitu.
DKI Jakarta menerapkan Pergub 88 yang terbaru ini.
Kemudian kan masyarakat kesulitan untuk apa istilahnya ya tadi nongki nongki tadi.
Kemudian akhirnya mereka yang mencarinya keluar.
Keluar dalam hal ini tentu wilayah penyangga termasuk Bogor.
Asumsi apa yang Anda maksud?
Kita sudah terpapar virus sejak Maret 2020, sekarang sudah bulan Oktober.
Apalagi asumsi yang belum sama frekuensinya.
Antar kepala daerah?
Iya, menurut saya asumsi di dalam mencari percepatan memutus mata rantai penyebaran COVID itu sendiri.
Karena ini kan persoalannya pada kontak kan gitu.
Kontak antara warga Jakarta dengan wilayah penyangga kan gitu.
Jadi penularan itu sendiri kan selalu pada tataran kontak langsung, kontak langsung.
Dan inilah kemudian dengan tadi disampaikan oleh Pak Wali Kota juga kan dengan mengenakan sistem WFH kan terjadi penurunan.
Berarti kan kalau memang terjadi penurunan kan harusnya ini yang diperbanyak.
Nah, persoalannya kemudian ketika di Jakarta ini Pergub 88 ini ada membukalah ruang-ruang, misalnya perkantoran juga boleh buka gitu kan.
Berarti kan otomatis orang orang dari pegawainya ini sendiri kebanyakan dari wilayah penyangga.
Itu kan otomatis berarti ada penularan di situ kan gitu.
Nah, karena ada penularan tentu kemudian ini supaya tidak menimbulkan kegaduhan tentu dalam hal ini.
Ini perlu dilakukan satu apa namanya penyamaan.
Meskipun berulang kali sebenarnya kan mengenai protokol kesehatan ini kan hampir sejak kita memasuki masa istilahnya masa PSBB pertama ya.
Itu penegakan protokol kesehatan.
Kemudian untuk DKI Jakarta dan sekarang pada PSBB yang kedua dan sudah dampaknya sudah ke mana mana.
Yang dilihat itu sebenarnya masyarakat kan dalam posisi apa namanya bingung harus bagaimana kan gitu.
Karena di setiap daerah membolehkan.
Ya otomatis orang akan.

ya otomatis orang akan berpengaruh
Misalnya di Jakarta ini ketat sekali, mau makan aja sudah susah, ya otomatis mereka mencari wilayah yang boleh kan.
Yang boleh sementara di wilayah penyangga.
Nah, ini kan menjadi yang paling otomatis rasional lah.
Artinya pilihan masyarakat harus rasional.
Sekarang kebijakannya bagaimana?
Ya kebijakannya harus berkolaborasi gitu.
Kolaborasi antara DKI Jakarta dengan wilayah penyangga dalam ini Bogor dan Bekasi dan Depok juga.
Nah, ini agar terdapat satu kesamaan.
Kan selama ini selalu apa?
Memuncul bahwa asumsi asumsi itu, perbedaan perbedaan itu yang menyebabkan.
Dan itu datanya seperti itu yang dipakai gitu.
Nah, pada akhirnya penularannya itu terus meningkat terus gitu.
Nah ini kan persoalannya kan kita berdebat pada tataran bagaimana supaya penularan ini menurun gitu.
Karena melandai lah paling tidak. Nah,
Yang terjadi itu kan selalu meningkat terus.
Nah, itu yang menjadi masalah itu, Mbak, menurut saya. Baik. Ya. Baik.
Tadi Anda mengatakan masyarakat bingung.
Bagaimana dari sisi dunia usaha? Cukup bingung para pengusaha sejauh ini karena ada perbedaan regulasi di Jakarta, di Bekasi, di Bogor, di Depok.
Ya tentu kan kalau pengusaha bingung, apalagi masyarakat juga tentu akan ikut bingung ya.
Saya kira saya sependapat dengan Kang Arya ya, bahwa ini persoalan-persoalan data.
Dan data juga mengatakan seperti itu bahwa misalnya di Jakarta itu kan yang paling banyak di
Di kluster pemerintahan, kalau itu kantor ya, kantor pemerintahan.
Di kantor swasta saya kira sedikit ya, nggak sampai seperempatnya gitu.
Dan kita sih tidak ingin apa namanya berdebat lah di situ bahwa swasta lebih baik atau pemerintah kurang.
Saya kira nggak begitu.
Karena semuanya itu memang terintegrasi.
Orang dari kerja di kantor pemerintah itu juga dari luar ya.
Dan kebanyakan juga mereka tinggal di luar Jakarta sebenarnya kan.
Ya dari Bogor, dari Bekasi, dari Tangerang itu yang pergi ke Jakarta.
Nah, sekarang yang jelas kan faktanya begini.
Faktanya jumlah yang terinfeksi ini dari hari ke hari semakin bertambah.
Tidak menurun. Itu fakta, itu angka, bukan angka saya, itu angkanya pemerintah yang mengatakan seperti itu.
Ini berarti kan ada sesuatu yang tidak beres gitu di dalam penanganan. Ya.
Kalau kita melihat itu ya mestinya kita marilah secara bersama-sama.
Tidak perlu saling menyalahkan, mari sama-sama kita atasi masalah itu.
Kalau dunia usaha itu sangat sangat sangat sadar bahwa sepanjang penularan ini tidak bisa dihentikan ya.
Sepanjang itu pula ekonomi tidak akan bangkit.
Bahkan saya selalu mengatakan.
Mengatakan kalau.
Kaleng itu bocor di

Kalau
Kalengnya itu nggak ditambal.
Kalengnya itu apa? Kalengnya itu ya penularan itu.
Oleh karena itu, itu yang harus didahulukan.
Karena itu pendekatan keluarga misalnya.
Pendekatan keluarga itu bagaimana caranya?
Karena kalau satu orang kena, satu keluarga kena.
Padahal yang kena itu seperti kata Kang Arya Bima tadi.
Itu kan.
Dari luar gitu loh.
Dari keluarga sendiri kan pasti dari luar.
Datanya masuk ke keluarga.
Nah, ini yang harus dijaga.
Makanya betul bahwa antara Bogor, Bekasi, Jakarta itu.
Harus menyamakan irama ya.
Walaupun itu berbeda sedikit pendekatan.
Yang harus menyamakan irama siapa dalam tanda kutip?
Apakah harus dari daerah penyangga ikut irama DKI Jakarta? Karena pada awal PSBB kembali diketatkan, para pelaku.
Usaha cukup menjerit saat itu, Pak.
Kalau DKI pendekatannya pengetatan PSBB.
Semua nggak boleh tutup segala macam gitu kan.
Tapi kalau di Bogor pendekatannya mikro ya.
Rumah tangga dan sebagainya.
Ini ya boleh-boleh saja.
Tapi itu harus di dalam sesuatu yang sinkron.
Yang kemudian betul-betul dampaknya itu penurunan ya.
Saya sendiri ada tinggal di Bogor juga, di Bekasi ada saya rumah gitu ya.
Di Jakarta juga ada.
Gitu. Tapi saya belum melihat ada.
Apa namanya penyuluhan yang dilakukan RT RT RW RW itu kok ya belum.
Bahkan penyemprotan juga nggak ada gitu.
Jadi sebagian besar masyarakat ini masih tahunya dari TV.
Tidak ada sosmed begitu.
Nah, sehingga kalau memang betul itu pendekatan mikro.
Ya mestinya adalah penyemprotan, adalah apa di tingkat yang paling kecil itu.
Yang penting whatever caranya.
Mari kita buktikan itu menurun.
Angka kita itu setiap saat terus menaik terus.
Ini sampai kapan?
Ini yang saya kira menjadi PR kita bersama ya.
Kalau dunia usaha itu pada dasarnya kan tidak punya kewenangan ya.
Jadi apa yang ditetapkan oleh pemerintah tentu kita akan ikut ya.
Kalau kemudian kita ada kasus satu aja.
Itu bisa berbahaya bagi keseluruhan kantor bisa ditutup.
Itu yang membuat kita juga sangat sangat susah ya.
Orang kemudian tidak bisa keluar rumah, tidak bisa bekerja.
Terus dia rumah saja.
Itu harus dipikirkan.
Kalau orang di rumah saja kan harus dikasih makan gitu.
Kalau enggak ya dia keluar juga tetap mencari penghasilan begitu.
Itu yang juga harus dipikirkan bersama ya.
Baik, tapi dari Apindo sosialisasinya kepada kalangan pengusaha seperti apa?
Sosialisasi sebelum ada protokol.
Kita sudah buat duluan itu.
Hotel juga sudah buat gitu.
Tapi kan kita juga nyesek juga.
Ada beberapa hotel yang didaftar katanya mau dijadikan tempat untuk perawatan OTG.
Belum ada pembicaraan apa apa sudah diumumkan di media massa.
Yang akhirnya semua apa namanya tamu pada takut gitu ya.
Dan orang-orang di sekitar masyarakat itu pada takut semua gitu.
Padahal kita belum pernah bicara gitu loh.
Ini yang juga harus di.
Akhirnya sebagian hotel kayak di Jawa Barat itu tadinya ada 23 saya kira hotel yang mau jadi itu.
Sekarang tinggal berapa?
2 plus atau apa itu.
Karena dia mengundurkan diri gitu.
Nah, ini saya kira hal-hal yang memang harus di apa namanya komunikasi yang baik.
Saya kira betul, Pak.
Lima area tadi harus komunikasi yang baik segala macam supaya masyarakat juga memahami dan tentu bersama-sama dengan kita gitu.
Nanti kita akan berbincang di segmen selanjutnya.
Kita juga akan bertanya bagaimana Kang Bima untuk di Bogor sendiri.
Ketika komunikasi antar pembuat regulasi sudah dilakukan, bagaimana untuk sosialisasi di kalangan pengusaha dan juga di kalangan masyarakat?
Perubahan perilaku itu yang paling utama.
Baik, kita lanjutkan Prime News malam hari ini.
Saya ke Kang Bima kembali.
Kang, tadi pertanyaan terakhir, bagaimana kemudian membuka komunikasi secara lebih intensif lagi, tidak hanya antar kepala daerah yang memiliki wewenang untuk membuat suatu regulasi.
Tapi juga dengan dunia usaha, dengan masyarakat.
Pada saat titik di mana saat ini memang semuanya harus bekerja sama.
untuk mencegah dan menangani covid sembilan belas
Seminggu sekali itu kita pasti rapat ya.
Jadi dengan Pak Luhut, dengan Mas Anies, Kang Emil, dan Kepala Daerah Bodebek begitu.
Nggak ada masalah sama sekali.
Nggak ada masalah.
Cuman yang menjadi catatan saya adalah ketika kemarin terakhir rapat, Bodebek diminta menyesuaikan jam buka operasional.
Jakarta tidak boleh
In, budaya.
bodebek harusnya nggak boleh done in juga
Nah, ini pertanyaan saya, kenapa?
Datanya dari mana?
Apakah Jakarta punya data bahwa orang yang nongki-nongki di Bogor, orang Jakarta nongki di Bogor, kemudian semua bawa virus?
Kalau itu ada datanya, oke lah ya kita evaluasi.
Tapi kita lihat semua harus based on data, sekali lagi itu catatan saya ya.
Nah, karena berdasarkan data kita yang seperti saya sampaikan tadi, kasus positif di Bogor itu sebagian besar adalah keluarga yang terpapar di kantor.
Poin kedua adalah kita melakukan dua kali riset.
Dua kali riset terkait dengan dampak ekonomi COVID dan juga pemahaman persepsi COVID di mata warga.
Itu artinya apa?
Edukasi ini penting.
Dan sebagian besar warga yakin, pede bahwa kalau terkena COVID pasti sembuh.
Edukasi harus kita perbaiki.
Makanya kemudian kita membentuk Temerpati.
Kita tanya juga dalam survei, warga itu lebih percaya kepada siapa?
Nomor satu, warga percaya pada dokter.
Nomor dua pada tokoh agama.
Nomor tiga baru pejabat.
Nomor 4 baru artis.
Kita membentuk tim Merpati.
Isinya adalah dokter-dokter, teman-teman di IDI, ya, dan juga tokoh-tokoh agama.
Yang masuk ke segmen-segmen yang.
Heterogen untuk memberikan pemahaman tentang apa itu COVID ya.
Nggak mungkin kita melakukan pelarangan restriksi di dalam psikologis masyarakat yang nggak paham tentang COVID, yang terpapar secara ekonomi.
Kalau kita tutup lagi semua, ekonomi terpuruk.
Sedangkan belum tentu sumbernya dari situ.
Apalagi setelah kita dalami sumbernya adalah perkantoran.
Sumbernya adalah luar kota.
Nah, ini lagi-lagi saya katakan ini semua harus kajiannya berdasarkan data.
Nah, saya apresiasi ya bahwa Pak Luhut, Pak Anies, Kang Emil ini selalu koordinasi.
Cuman sering kali rujukan datanya agak berbeda.
Nah, saya tadinya tidak setuju, kenapa Bogor harus tutup jam 6?
Nah, kita ingin ekonomi ini rebound, recover ya.
Warga mulai terbiasa dengan protokol kesehatan.
Itu yang kita lihat di Bogor.
Ya lama-lama sudah terbiasa nih, middle up sudah terbiasa dengan protokol kesehatan.
Tinggal di pasar-pasar, tinggal di pemukiman yang harus kita perkuat gitu.
Baik, ketika ada rujukan data yang berbeda, apakah ini sudah dikomunikasikan secara tuntas atau saat ini masih ada hambatan di sana?
Ya, akhirnya ada kesepakatan bahwa ya oke lah kita coba dulu.
Oke, akhirnya Bogor nurut.
Tetapi di zona merah itu ada restriksi yang lebih kuat lah ya.
Jadi RW merah, kelurahan merah, unit ekonominya di sana ya kita akan awasi secara lebih ketat.
Kira-kira begitu kesepakatannya.
Tetapi kalau kembali lagi ke PSBB total tutup semua, terus terang saya keberatan.
Baik, saya ingin konfirmasi lagi.
Jadi hanya di zona-zona tertentu di Kota Bogor saja yang kemudian tutup pukul 18 waktu Indonesia.
Indonesia Barat atau seperti apa regulasinya, Kang?
Jadi gini, kebijakannya adalah berdasarkan edaran gubernur, di zona merah, artinya RW merah, kelurahan merah, nah di situ tidak boleh dine in.
Tapi kan begini, persoalannya adalah ya, ada satu kelurahan misalnya, kelurahan itu Kelurahan Tegalega.
Di depannya ada jalan besar, ya, ada satu restoran besar sekali di situ.
Tamunya itu semuanya ya orang luar gitu.
Bukan dari pemukiman itu.
Ketika kelurahan itu dinyatakan merah, apakah restoran itu otomatis merah? Kan belum tentu.
Nah, jadi ini lagi-lagi harus ada local wisdom.
Nah, ini lurah lah yang berkoordinasi, lurahnya kemudian merekomendasi, Pak, restoran ini harus ditutup karena dekat dengan pemukiman.
Oke, tetapi bagi restoran-restoran yang kemungkinan kecil ada kedekatan dengan zona merah yang berisiko tinggi, ya itu tidak usah ditutup gitu.
Jadi saya kira harus lebih jeli melihat case by case-nya.
Karena kita berusaha menyeimbangkan antara ekonomi dan kesehatan.
Baik, sepakat dengan itu. Di satu sisi ada kepentingan ekonomi yang harus dijaga.
Dengan Anda mengatakan tadi local wisdom, apakah tidak menimbulkan kebingungan di masyarakat?
Apakah mereka cukup mengerti jika restoran A di wilayah ini bisa dibuka dan restoran ini di wilayah ini ternyata tidak bisa dibuka?
Yang penting adalah komunikasi dan sosialisasinya. Saya

Kita maksimalkan exposure media, lurah, camat, dan lain sebagainya.
Karena ini kan membingungkan, hari ini kelurahan ini zona merah.
Tetapi ketika kasus positifnya selesai, dinyatakan sembuh, kan berubah lagi.
Nah, inilah yang tidak mudah ya, lagi-lagi ini tidak mudah.
Jadi tidak ada yang gampang hari ini. Saya harus katakan tidak ada yang gampang, tidak ada yang mudah hari ini.
Ini suasananya perang, jadi kita harus siap menyesuaikan itu.
Saya minta media juga harusnya mendukung gitu.
Jangan yang nggak ada masalah dibuat kayak ada masalah.
Teman-teman media harus membantu menjernihkan persoalan secara objektif.
Tidak ada masalah koordinasi dengan Jakarta dan Jawa Barat saya kira.
Yang penting itu bagaimana kita melihat masing-masing berdasarkan data yang akurat.
Baik, itu yang kita coba lakukan malam hari ini.
Mengundang Kang Bima bersama dengan stakeholder lainnya.
Saya ke Mas Trubus, tadi sudah disampaikan oleh Kang Bima.
Bagaimana kemudian penerapan regulasi yang dilakukan, formula yang sudah dilakukan di Kota Bogor.
Mungkin saja berbeda dengan Bekasi, dengan Depok, ataupun Jakarta yang saat ini kembali.
Pertanyaannya sekarang bagaimana mengubah perilaku masyarakat untuk memahami ini?
Untuk klik dengan pelaksana ataupun dengan para bupati dan wali kota.
Sehingga sama tujuan akhirnya.
Kasus COVID-19 bisa ditekan?
Iya, menurut saya itu apa namanya masyarakat yang penting kan edukasinya.
Sepanjang edukasinya itu betul betul optimal.
Saya rasa bisa ya, bisa dalam arti bahwa secara bertahap kan.
Masyarakat ini kan sebenarnya ya kalau kita lihat.
Rata-rata lah hampir 60-70 sudah mulai menyadari menggunakan istilahnya protokol kesehatan lah.
Pakai masker, jaga jarak dan sebagainya.
Tetapi persoalannya kan kemudian ketika masyarakat itu kan selalu mengimitasi ya.
Melihat daerah lain.
Kalau daerah lain itu dibolehkan atau tempat lain dibolehkan.
Kemudian yang sini nggak boleh.
Itu kan munculnya kan kecemburuan sosial.
Nah, ini kemudian masyarakat yang lainnya akhirnya bingung loh.
Di sana boleh, di sini kok nggak boleh.
Itu yang menjadi persoalan.
Nah, kalau itu misalnya nanti.
Dilakukan komunikasi secara baik.
Dan dilakukan pendekatan yang terus menerus.
Dalam arti pendekatan secara personal lah.
Personal kepada pemilik pemilik restoran atau pemilik tempat usaha.
Saya rasa bisa gitu ya.
Tetapi perlu diketahui bahwa itu harus ada pengawasan yang ketat.
Pengawasannya ini yang jadi masalah.
Karena kalau wilayah itu berubah misalnya tadi disebabkan oleh Pak Wali Kota.
Bahwa ada daerah yang kategorinya misalnya merah kemudian berubah lagi menjadi daerah kuning.
Yang kuning oranye berubah lagi jadi merah.
Nah, ini menjadi sulit kan.
Apalagi kemudian kita mematok pada persoalan lokus.
Lokus itu tempat lah.
Kalau persoalan tempat ini misalnya RT-nya di situ dinyatakan merah.
Sementara rumah makannya tadi dikatakan berbeda.
Ya ini kan tentu juga akan menimbulkan publik juga bingung gitu.
Nanti ada persoalan di mana kemudian kebijakan ini kan harus ragam kan.
Karena kalau nggak seragam mesti otomatis masyarakat akan menuntut.
Akan merasa dimarginalkan.
Atau merasa dirugikan.
Nah, ini yang perlu dipahami di situ.
Jadi menurut saya, Mbak, yang paling penting adalah bagaimana masyarakat itu disadarkan dengan cara-cara ya tentu dengan apa namanya kebijakan-kebijakan.
Baik dalam hal sifatnya top down maupun bottom up.
Karena yang penting di sini sebenarnya partisipasi masyarakat yang perlu ya.
Karena selama ini kebijakan kebijakan yang ada itu sifatnya top down.
Dan masyarakat dipaksa untuk mengikuti.
Nah, ketika ini persoalannya sudah pada tataran perilaku.
Tataran perilaku yang sangat bawah sekali.
Di mana tingkat RT RW karena sifatnya komunitas dan mikro.
Maka persoalannya adalah bagaimana masyarakat itu disadarkan.
Dia merasa ikut gitu.
Merasa bagian dari upaya untuk menegakkan protokol kesehatan.
Karena kuncinya kan di situ.
Penegakan protokol kesehatan.
Jadi ketika masyarakat merasa dilibatkan.
Saya rasa itu kebijakan apa pun bisa berjalan.
Tetapi kalau misalnya selama ini kita 6-7 bulan berlaku.
Ya berjalan itu.
Dengan kebijakan yang ada.
Selalu masyarakat merasa dirinya yang harus mengikuti.
Nah, kemudian antar wilayah yang sudah dilakukan.
Tentu ini memang kita lihat ke depan lah ya, ke depan.
Bagaimana kalau misalnya tetap dalam konteks kolaborasi.
Ya kita hormat.
Artinya di situ kita sama-sama melakukan.
Karena memang tujuannya memutus mata rantai penyebaran COVID secara cepat.
Tapi persoalannya kalau kemudian di situ bukan kolaborasi tapi kompetisi.
Nah, itu yang menjadi masalah.
Karena ini publik akan ada rasa perasaan apa namanya.
Bingung lagi, kegaduhan lagi di masyarakat. Saya kira.
Saya rasa itu komunikasi kepada masyarakat.
Dan edukasinya yang terus menerus itu, Mbak.
Dan pengawasan sekali lagi juga memang ada juga soal.
Karena ini lama-lama kan persoalan law enforcement juga disoroti oleh masyarakat kan.
Law enforcement-nya bagaimana?
Kalau daerah yang satu boleh, yang satu tidak.
Dan yang ketiganya memang menurut saya konteksnya monev.
Nah, monitoring evaluasi itu dasarnya data tadi.
Nah, kalau datanya memang menunjukkan apa yang paling banyak di perkantoran.
Bukan di tempat lain.
Ya harus itu yang difokuskan.
Sekarang bagaimana kantor-kantor itu menerapkan, kan ada protokol kesehatan di perkantoran.
Misalnya di situ harus dibentuklah gugus tugas internal perkantoran.
Nah, ini gugus tugas ini kan fungsinya mengawasi tentang penegakan.
Memastikanlah penegakan protokol kesehatan.
Dan harus berkoordinasi dengan disnaker setempat.
Karena Disnaker setempat ini kan persoalannya ya keterbatasan apa namanya SDM-nya, human resources-nya.
Itu yang menyebabkan infrastrukturnya juga.
Dan anggaran juga tentu kemudian.
Akan apa namanya kesulitan.
Karena wilayah yang harus dijangkau juga sangat luas.
Nah, tetapi persoalan persoalan itu saya rasa dengan intensif ya.
Mengintensifkan gugus tugas internal kantor yang dibentuk itu.
Dan selalu dilakukan pengawasan yang memadai.
Nah ini ya kalau memang itu kantor yang menjadi problem.
Tapi kalau misalnya itu penularannya di transportasi.
Lah itu yang harusnya dengan pihak transportasi juga gitu.
Jadi ini kan harus dilihat memang.
Tingkat penularan penularan itu sumber sumbernya dari mana.
Tetapi yang selama ini, selama kita 7 bulan ini kan paling banyak di sektor sektor.
Apa namanya ya perkantoran, ya pemukiman, ya transportasi.
Yang selalu dipersoalkan di situ.
Dan memang datanya semuanya mengarah ke sana gitu, Mbak.
Baik, terima kasih catatannya malam hari ini.
Pak Trubus, terima kasih juga Kang Bima dan juga Pak Iwantono mengutip apa yang disampaikan Kang Bima.
Saat ini keadaannya bukan keadaan biasa.
Kita harus berperang.
Harapannya kita berperang bersama-sama.
Melawan musuh yang sama, yaitu COVID-19.
Terima kasih Bapak-bapak waktu Anda malam hari ini di Prime News.